Aduh, lowbat lagi.
Pak, buruan dong, Pak.
Baik, baik, Bu.
Perasaanku gak enak ya.
Aku nikah juga sama Milo.
Kau nggak bisa menghindar, Milo.
Tapi Papa nggak mungkin berubah pikiran.
Kalau nggak ada alasan, Ma.
Ini ada apa sih, Ma? Kenapa?
Papa sama Mama diancam, Milo.
Kepala Mama ditadang sama
Udah Mila turutin.
Apa maunya dia? Kamu
Mau kan sampai terjadi apa-apa sama papa dan mama.
Lo udah denger kan?
Kalau lo nggak mau mereka bonyok.
Gara-gara gue pukul Mega.

Lu turutin.

Eh, lu tuh siapa sih?
Lu jangan main-main sama gue.
Lo nggak nurut?
Bye-bye aja lo sama orang tua lo.
Kalau lo nggak percaya,
Gue juga bisa kok.
ngirimin emailnya ke papa lu ya
Sms keadaan kedua orang tua lo.
Dan ingat satu hal.
Jangan pernah ngeremehin kekuatan gue.
Mila sayang, tolong Mama.
Mil, kamu tuh kenapa sih?
Kamu tuh jaga omongan dong.
Kamu di depan Pak Penghulu.
kamu di depan papa lu
Itu foto beberapa menit yang lalu.
Laksanain perintah gue.
Tapi apa jaminan lo kalau bokap dan nyokap gue bakal selamat?
Saat ijab kabul.
Mereka akan diantar ke rumah.
Tolong acara dimulai aja.
Apakah mempelai wanitanya sudah datang?
Saya akan menikah dengan dia.
Aku mau banget, Mil.
Kamu kan tahu betapa banyak aku mencintai kamu, Milo.
Dan karena cinta.
Rela kok kalau sampai kamu menikah sama Juli.
Sekarang aku akan menikah sama kamu, Al.
Akhirnya aku menikah juga sama kamu, Milo.
Oke, kalau begitu acaranya dilanjutin lagi ya, Pak Penghulu.
Tapi wali mempelai wanitanya mana?
Orang tua saya sih lagi di luar negeri.
Pak, buruan dong, Pak.
Baik, baik, Bu.
Perasaanku gak enak ya.
Aku nikah juga sama Milo.
Kamu nggak bisa menghindar, Milo.
Aku nikah juga sama Milo.
Kau nggak bisa menghindar, Milo.
Saya terima nikahnya.
Seperangkat alat sholat.
kamu tuh yang putar dong
Bagaimana? Kita mulai lagi.
Seperangkat alat sholat.
Dan uang dibayar tunai.
Aduh.
di satu saya
di satu saya
Ya Tuhan, kenapa aku tidak dikasih pilihan?
Ini terlalu sulit buat aku.
Ikuti kata-kata saya dan tenang.
Saya terima nikahnya.
Alia binti Wirawan dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat dan uang dibayar tunai.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang dibayar tunai.